Kegiatan tangkap tangan itu adalah salah satu wujud atau bentuk dari pelaksanaan tugas pokok KPK sebagaimana diamanatkan di dalam pasal 6 huruf E, yaitu KPK dapat melakukan kegiatan penyelidikan,